Maaf saya terlambat.
Jadi gue harus nunggu taksi online-nya lama banget.
Lo dateng juga?
Kok Mel bisa tahu?
Kalau posisi pangeran ada di situ ya?
Kampus yang cocok deh buat gue.
Kuliah di sini tanpa beasiswa.
Buat kampus semewah ini.
Biar gue yang bantu.
Gimana caranya Batu Bata bisa bantuin?
Batu bata sendiri juga masih bergantung kan.
Sama bokapnya batu bata.
Maafin gue ya, usus goreng.
Kesannya gue gak berguna banget.
Usus goreng selalu ada.
Setiap kali gue butuh.
Bukan karena mengharapkan imbalan.
Kok.
gue mau ngelakuin
gue mau ngelakuin
gue mau ngelakuin
usus goreng matiin hp juga
Emang batu bata juga?
Kalau pertemuan kita yang singkat dan padat ini.
Diganggu oleh siapa pun.
Dapet teror teleponan dari orang-orang lain.
gue pergi ya
gue pergi ya
gue pergi ya
Dia.
Lo.
Usus goreng mau pergi sekarang?
Batu Bata juga harus jemput Mel.
Jangan biarin dia nunggu kelamaan.
Kasian loh dia.
Dia.
Tapi kan Batu bata.
sekarang pasti kesulitan banget
Sekarang pasti kesulitan banget.
Karena dia nggak bisa lihat lagi.
Jadi gue minta.
Batu bata jangan buat hidup Mel makin menderita ya.
Makasih, usus goreng.
Lo udah jadi mood booster gue pagi.
Ini.
Walau waktu ketemu sama lo cuma sebentar.

Dan.

udah batu bata
udah ada usus goreng
udah batu bata
Usus goreng.
Lo di mana sih, Put?
Dari tadi gue telepon gak bisa.
Gue jemput ke rumah, kata nyokap lo udah berangkat.
Kalau barusan gue ketemu sama pangeran.
Abis dari taman.
Gue butuh waktu buat nenangin diri gue.
Lo di taman mana?
Gue jemput ya.
Nggak usah, nggak usah. Nggak apa-apa kok.
Mendingan tuh langsung aja ke kampus.
Kan abis ini lo ada kelas.
Beneran gak mau gue jemput?
Iya, gak apa-apa, gak usah.
Yaudah, tapi lo hati-hati ya.
Iya. Bye, Put.
Soal gue ketemu sama pangeran.
Karena gue tahu lo gak suka.
Kalau gue ketemu sama pangeran.
Abis ini juga gue ada urusan.
Yang harus gue selesain.
sampai jumpa lagi
Makasih ya, Pak Regar.
Maaf ya, Pak Regar.
Pak Regar itu beda dari biasanya.
Ada masalah, Pak?
Biar saya aja yang pikirkan.
Bu Nawang.
Nggak perlu khawatir.
Pak Regar kan selama ini udah baik sekali.
Kalau memang Pak Regar ada masalah.
Ngasih tahu saya aja nggak apa-apa, Pak.
Kalau seandainya saya bisa bantu.
Saya pasti bantu, Pak.
Enggak.
Saya nggak mau merepotkan Bu Nawang.
Justru seharusnya saya.

Yang harus bisa selalu diandalkan.
Ketika Bu Nawang punya masalah.
Tolong Bu Nawang jangan pikirin macem macem ya.
Biar saya aja yang mikir, oke?
Iya, Pak Regar.
Yaudah kalau gitu saya masuk dulu ya Pak Regar.
Ingat pesan saya.
Oh iya, mari Pak Regar.
Barusan apa ya?
Kok seolah-olah kayaknya.
Aku yang lagi ada masalah.
Belum datang juga.
Pangeran mana ya?
Kok belum datang juga sih?
Apa jangan-jangan dia.
Mau ninggalin aku lagi.
Aku lebih baik mati aja daripada.
Sepertinya satu project.
Dia di cancel untuk Alex.
Belum bisa membuat dia jera.
Pangeran gak datang.
kita akan cancel
semuanya biar dia cerah
pertama kali kita liat
dia udah kecil

Ra.
kita sudah bisa
Sorry.
Gue telat. Gue gak bawa mobil soalnya.
Jadi gue harus nunggu taksi.
My Prince, lo dateng juga.
Gue pikir lo gak bakal dateng.
Lo kan tau sendiri.
Apalagi ini hari pertama ke kampus.
Sekarang?

Oke.
Dad.
Bantuin.
Kok Mel bisa tahu?
Kalau posisi pangeran ada di situ ya?